Ya, saya kira tentunya apa pun orang mencari yang lebih murah gitu kan.
Dan sedang mempertimbangkan metodologi pengujian yang digunakan.
Untuk jumlah kasus aktif per hari ini ada
Dan orang indigenous sendiri tidak.
Kebutuhan akan buku akan tetap ada, namun cara membelinya ikut bergeser, yakni melalui marketplace.
Itu juga mungkin harus dimengerti.
Ada peluang untuk memberikan suara lebih awal.
Dia adalah dokter spesialis paru dari Perhimpunan Dokter Paru Indonesia.
Untuk produk-produk yang berkaitan dengan menempelnya bahan tersebut di kulit tentunya bisa menjadikan suatu iritasi.
Yang mengatakan sebanyak 17 juta orang mungkin menderita long COVID.
Dan sebagainya. Jadi itu bukan yang sia-sia.
Abdurrahman Wahid 35 kementerian.
Pentingnya satu buah kesiapsiagaan yang di mana resiliensinya Indonesia itu sangat posisi optimal.
Karena kita tidak bisa menggantungkan diri di Kementerian Teknis, Kementerian Pertanian, Kementerian Perdagangan, atau Badan Pangan sekalipun.
Jadi semuanya ditarik oleh pemerintah ya.
Actually necessitates that change.
Kok bisa? Kan menangnya di 36 provinsi.
Baru kamu pikirkan akan nyemplung apa kagak.
Yang pertama itu masyarakat ada informasi.
Januari. Tinggal 19. Iya, kan mulai minggu ini kita mulai pendaftaran ya. Iya.
Leha-leha cuma hari Minggu doang.
Mungkin kalau misalnya kita lebarkan.
Ternyata ini juga tidak mampu merangsang orang-orang.
Itu nanti bagaimana merencanakan swasembada gula.
Yang dicegah itu adalah kegawatannya.
Yes. Menurut aku kalau kita mulai bisnis itu harus start.
Berhubungan dengan satu sama lain secara berbeda.
Kalaupun ada katakanlah islah atau rekonsiliasi.
Karena kita tahu bahwa 5 tahun terakhir di Jakarta itu adalah 5 tahun yang cukup hangat.
Dia memang punya orientasi seks pada anak-anak.
Merupakan pemberian dari sejumlah tokoh penting.
Konsumsi masyarakat atau spending.
Tapi ustadznya kemudian apa namanya ganti gitu.
Baru, enggak, baru kemarin terakhir Myanmar doang yang.
Sisi adalah memberikan suntikan cash flow buat mereka. Namun untuk UMKM kecil yang ingin mengambil peluang.
Itu kita tergantung dari negara-negara di sana.
Jadi kalau mereka sudah menjadi korban.
Kriminalitas waktu periode saya tidak ada artinya mungkin dibanding dengan sekarang ini.
Eh, kalau latihan lu emang sekarang udah ini ya, udah nggak virtual lagi kan kalau PON mah ya?
Memiliki kebiasaan apa yang dalam.
Berhasil juga kok keluar dari Jakarta itu ya pertengahan Maret lah.
Nanti Uli nggak bisa umroh lah gitu ya.
Ya udah, geleng-geleng kepala aja.
Menurut situs web Direktorat Jenderal Hortikultura Kementerian Pertanian, buah
Makanya karena itu pemerintah sudah menjalankan langkah-langkahnya dengan baik.
Nah, kemudian dari situ bagaimana kemudian tingkat di daerah implementasinya kan.
Itu lewatnya pidana itu sekarang.
Sebelum ada masalah mundur dari ABL, dari IBL gitu.
Bangsa dan negara kita ini sedang berada di dalam titik krusial.
Kalau dia sudah jalan sekian persen.
Di beberapa titik, mobil yang parkir di trotoar.
DKPP memberikan sanksi berupa peringatan keras kepada Ketua KPU Hasyim Asyari.
Pemerintah Provinsi NTB melakukan persiapan maksimal.
Apalagi kalau kita lihat.
Ternyata Tiongkok ini selama ini tumbuh tinggi itu karena sektor properti yang sangat ekspansi.
Jabodetabek ada ratusan pabrik.
Kalaupun saya harus melahirkan seorang anak, harusnya saya bisa memastikan anak ini tidak menjadi beban bagi negara.
Saat ini anak termuda berusia 1 bulan dan tertua berusia 3 tahun.
Lu bilang? Enggak, jadi aku dipegang sama fisioterapisnya SM.
Sehingga kita tidak lagi menggunakan pola yang seperti ini.
Apakah Anda melihat ini merupakan suatu peluang yang baik?
Ya, dan itu kelihatan di ini di hak sepatunya itu di mana kita.
Sampai Pak Prabowo itu nengokin bendahara umum PDI Perjuangan.
Misi kemanusiaan, tapi sebetulnya dia adalah child sex offender.
Iya, nanti gua sama Lea seru katanya.
Dan memang palagan perang Gaza Selatan itu sekarang mulai masuk, mulai ada serangan-serangan Israel yang dilakukan ke Gaza Selatan.
Ketika di atas kondisi sudah aman sehingga mereka bisa melakukan pencarian lagi, terutama di wilayah bawah di Sumberwuluh ini.
Nilai 100% dari UAS.
Ini kalau ada orang jalan, nanti kesandung.
Dilansir oleh CNBC Indonesia.com, Ketua Koperasi Warteg Nusantara Mukroni mengatakan.
Jadi yang sekarang berkembang kalau di media sosial, anak-anak yang doa rosario ini.
Sistem penguncian jalur keluar pesawat akan otomatis terbuka jika dalam kondisi darurat.
Baik, Pak Ari, sebenarnya masih banyak yang perlu kita perbincangkan.
Siap-siaplah untuk merasa tergoda karena ada sate yang sangat unik dan berbeda yang namanya sate jandung.
Jadi kalau dari kita memang kita udah kita jadikan prinsip.
Lu setuju bakalan passing ke Mario Davidson dibanding.
Was off work for 9 months in the beginning.
1485, cut loss di bawah 1410.
Sepak bola U22 Indonesia yang baru saja.
Waktu ke Jakarta gitu sempet pertama kali ketemu sama Ko Itop tuh.
Kita buktikan bahwa keluar pesantren kita bisa menjadi yang lebih baik insya Allah.
Salah postur itu yang kemudian membebani pada beberapa lutut yang itu malah membuat jadi kita jadi masalah ada di sendi-sendi tadi.
Butuh waktu sekitar 14 hari untuk membuatnya.
Kami masih berharap bahwa untuk layanan ini bisa dibedakan dengan yang dilakukan.
Tapi kalau di UPH emang enak sih ya, 3,5 tahun ya.
Dengan sejumlah informasi menarik lainnya.
Karena kita lihat provinsi itu baru sekitar 6 atau 7 provinsi yang cakupan vaksinasi lansianya sudah mencapai 60%.
Demikianlah tadi sebuah episode dari Australia Explained.